Pasca gempa, distribusi bantuan kepada para korban terus dilakukan.
Termasuk ke sejumlah desa yang terisolir akibat rusaknya jalan akibat gempa.
Khusus untuk belasan desa yang terdampak gempa dan berada di lembah dan perbukitan di Sulawesi Barat.
Distribusi bantuan dilakukan menggunakan helikopter BNPB dan TNI.
Sejumlah desa itu tersebar di Kecamatan Ulumanda di Kabupaten Majene dan Tapalang di Kabupaten Majene.
Helikopter mengangkut personel gabungan untuk melakukan evakuasi serta bahan makanan dan obat-obatan.
Meski efektif menjangkau daerah terisolir, distribusi bantuan melalui udara kadang terkendala cuaca.
Untuk distribusi ke daerah-daerah terisolir, BNPB mengerahkan 4 helikopter.
Kemudian TNI Angkatan Udara mengerahkan satu helikopter Super Puma.
Yang akan mendistribusikan bantuan-bantuan kepada masyarakat yang daerah-daerah terisolir.
Yang belum terjangkau menggunakan jalan darat.
Normalnya mereka menggunakan jalan pakai motor, jalan-jalan setapak.
Nah, sekarang banyak yang terputus, sehingga helikopter sudah dari hari kedua itu hari Sabtu gitu.
Sudah melaksanakan bantuan logistik.
Ada 4 helikopter BNPB yang disewa, beberapa jenis, ada MI, ada Airbus.
Helikopter TNI Angkatan Udara Super Puma.
Bantuan juga dilakukan lewat jalur darat.
Sejumlah relawan dari berbagai organisasi sosial kemanusiaan.
Berjibaku menggunakan kendaraan khusus seperti mobil berpenggerak empat roda.
Hingga sepeda motor yang telah dimodifikasi.
Selain badan jalan yang patah, longsoran dari perbukitan hingga hujan.
Menyebabkan jalanan sulit dilalui.
Dengan distribusi melalui udara dan jalur darat ini,
Diharapkan upaya membantu korban yang terisolir akibat gempa bisa dilakukan lebih cepat.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.